Si Emput kan udah ngejemput lo ke sini.
Tega-teganya lu nyuruh dia pulang sendirian.
Ampunnya, sakitnya.
Masya Allah, Pur.
Masih mau jualan atau udah mau pulang, Bang?
Masih jualan sambil pulang.
Buburnya masih ada?
Buburnya masih banyak gak?
Kok masih banyak udah mau pulang?
berarti gak lah aku dong
Tumben lo pulangnya siang banget.
Iya kaka, beta lembur.
Det, di mana mana lembur itu pulangnya lebih malam.
Kamu malah makin siang.
Ya, begitulah kakak kalau jadi security.
Eh, ngobrolnya udah belum? Abangnya mau jalan nih.
Mana dia orangnya?
Awas lu ah.
Iya, Be, nggak kena.
Pelan. Awas, awas, awas.
Babe lagi ngapain, Be?
Gue lagi nungguin yang mau beli mobil.
Apa sih ini?
Apaan sih, Be?
Belakang lu nih. Ah.
Iya, ya udah Babe masuk duluan dah.
Bang Udin, abang disuruh pulang samanya.
Abang disuruh makan siang.
Ah, ntar aja bilang samanya gua belum lapar.
Udah, kagak apa-apa. Lo balik aja.
Beh, Surti ke mana?
Ke rumah Bu Nurmala ya, Be?
Ngerti kagak lu?
Ke Rawabebek 9.
Ada yang mau lihat?
Jam berapa besoknya?
Gua tungguin ya.
Ada yang mau lihat? Mudah-mudahan aja jadi, biar cepet laku.
Kalau laku nanti Bobby dapat komisi nggak, Kong?
Kok lu sendirian?
Lu udah bilang bawa bandeng buat dia?
Lo tunggu sini aja. Nyak mau samperin si Udin.
Nya.
Kakak Pur, terima kasih banyak ya.
Kakak Pur, tidak minum kopi dulu?
Si Emput kan udah ngejemput lo ke sini.
Tega-teganya lu nyuruh dia pulang sendirian.
Ampunnya, sakitnya.
Jadi gimana keputusannya?
Keputusan kamu atuh, Pur.
Kamu mau nunggu Neng Ineke sampai dapet?
Atau balik lagi ngejar Neng Ani?
float ini pokoknya kok berasal dari mana
Pasti urusan cewek.
Galak amat cuy.
Ada tukang ojek cupu lagi galau.
CK CK CK cekakak.
Mau nyemplung kali, puas.
Kok ada di celana abang?
Tadi jatuh di pangkalan.
Lu jangan nuduh kagak kagak.
Kalau nggak percaya lu tanya aja sama Ani.
Sampai jumpa.